Seekor sapi jenis limosin milik warga di Jombang, Jawa Timur memiliki bobot yang cukup fantastis.
Ini mencapai 1,3 ton atau sekitar 3 kali lipat berat sapi biasa.
Sapi limosin berbobot 1,3 ton ini milik Ali Badrun, warga Dusun Bapang, Desa Sumbermulyo, Kecamatan Jogoroto, Jombang.
Sapi limosin ini dipelihara Badrun sejak 4 tahun lalu.
Saat membeli, bobotnya hanya 4 kuintal saja dengan harga 15 juta rupiah.
Dengan perawatan rutin dan pemberian gizi, kini bobotnya sudah mencapai 1,3 ton.
Kini, mendekati Hari Raya Idul Adha, sapi dengan bobot cukup fantastis tersebut dijual seharga 130 juta rupiah.
Dan sempat ada yang menawar 90 juta rupiah namun tidak diberikan.
Bobotnya berapa ini, Pak? 1,3.
Usianya berapa tahun, Mbak?
Kenapa, Pak, bisa bobotnya begitu besar?
Melihara lama, sudah 3 tahun.
Dari belinya itu mulai harga belinya 15 juta.
Dijual berapa ini, Pak?